Nah, berbicara mengenai sebuah keinginan yang akhirnya menjadi kenyataan, seperti yang dialami Bulan Karunia Rudianti, seorang anak penyandang disabilitas asal Riau yang mendapatkan hadiah kursi roda dari Presiden Joko Widodo.
Kemarin ceritanya juga sempat viral ya di tengah masyarakat, pemirsa. Harapannya tercapai setelah foto tulisan tangan bulan menjadi viral di media sosial.
Perasaan bahagia tengah menyelimuti hati Bulan Karunia Rudianti, perempuan berusia 10 tahun, penerima hadiah kursi roda dari Presiden Joko Widodo.
Kado ini ia peroleh Selasa lalu di kediamannya di Pekanbaru. Bulan adalah anak penyandang cacat yang tidak mempunyai sepasang kaki sejak lahir.
Awalnya Bulan tidak menyangka tulisan tangan permohonan untuk Presiden Jokowi yang ia unggah di akun pribadi Instagramnya menjadi viral di dunia maya.
Apalagi direspon oleh orang nomor satu Indonesia.
Sekali. Seperti bahagia kali sudah dapat kursi roda yang baru. Belum cuma nulis surat, terus masukin ke Instagram. 4 hari yang lalu sudah datang kursi rodanya. Keinginan Bulan ingin memiliki kursi roda baru bermula sejak dirinya sering melihat Presiden Jokowi bagi-bagi sepeda di televisi.
Setelah keinginannya terkabul, Bulan kembali mengunggah dirinya berfoto.
Dalam Instagramnya, Wulan juga menuliskan harapan agar ia bisa bertemu Presiden Jokowi untuk mengucapkan terima kasih secara langsung.
Bapak Jokowi secara langsung dan Bulat ingin ditandatangankan suratnya dan bersalaman sama Bapak Jokowi.
Kini kursi roda berwarna hitam ini akan selalu menemani aktivitas Bulan di dalam dan di luar rumah.
Indrayani Laksmi, Jakarta.